Kata siapa menjadi hal yang mustahil bermain salju di Bekasi?
Ini buktinya, jadi Anda bisa mengajak keluarga Anda untuk bermain salju selayaknya di pegunungan Alpen di Swiss di Trans Snow World di Bekasi.
Tidak usah jauh-jauh ke luar negeri.
Nah, bicara soal salju di sini, saya bisa merasakan pemirsa.
Ini saljunya lembut dan memang mirip sekali dengan salju di negara-negara empat musim.
Kalau sudah begini, ini artinya untuk membuat salju selembut ini dibutuhkan peralatan yang very high teknologi.
Dan tahukah Anda, dalam sehari untuk bisa menghasilkan salju yang bisa menutupi area ini, dibutuhkan air kurang lebih sekitar 48 ton setiap hari untuk satu mesin saja.
Dan biasanya dalam sehari di sini ada sekitar 3 mesin yang beroperasi.
Jadi luar biasa.
Ini menyenangkan, tapi sekaligus kita bisa belajar bahwa di Bali menghasilkan salju yang sebaik ini ada peralatan yang very high technology.
Ini dia dapur pembuat salju di atas Trans Snow World.
Di balik salju yang lembut dan bersih, ada proses panjang yang kompleks yang harus dilalui.
Sebagai bahan baku es terlebih dulu harus ditampung di tangki atau biasa disebut ground tank untuk dilakukan filtrasi.
Tahapan filtrasi pun harus dilakukan hingga 3 kali untuk menjaga kualitas air sekaligus menjaga keberlangsungan mesin.
Dari tahapan filtrasi, air dialirkan melalui pipa untuk menuju proses softener.
Di fase ini air harus diberi bahan kimia khusus untuk mempermudah proses cutting saat telah menjadi serpihan es.
Dan di dalam kontainer atau biasa disebut snow factory, inilah fase terakhir dilakukan.
Ya, secara prinsip memang mesin snow ini kita sebutnya snow factory.
Secara prinsip memang seperti sistem air conditioner.
Tetapi memang lebih komplit, lebih kompleks juga secara teknik, secara equipment juga.
Alat yang paling penting di sini yaitu memang pertama refrigeran sendiri.
Dan kedua ada
Kita ada 3 ice maker dalam satu mesin.
Ya, perlu saya jelaskan bahwa kita punya 4 mesin Snow Factory ini.
Di situ core dari pembuatan esnya.
Jadi air itu bersentuhan langsung dengan permukaan dinding yang ada refrigerannya.
Di situ terjadinya perpindahan kalori menjadi es.
Dari situ keluar esnya.
Langsung ditransfer ke area snow area.
Empat unit mesin Snow Factor ini merupakan produksi dari TechnoAlpin, perusahaan pembuat mesin salju yang berbasis di Italia.
Trans Snow World pun menjadi salah satu klien terbesarnya di dunia.
Trans Snow World menjaga komitmen untuk memberikan sensasi salju terbaik bagi pengunjung.
Salah satunya dengan selalu mengaktifkan dua unit frigo mesin snow shower yang senantiasa memberikan sensasi hujan salju.
Belum pernah.
Lah dengan harga yang segitu.
Salju tapi ya, seneng ya.
Jadi tunggu apa lagi?
Anda tak perlu jauh-jauh ke Gala Yuzawa di Jepang atau pegunungan Alpen di Swiss untuk merasakan sensasi bersalju kan?
Berkat teknologi salju di Trans Snow World, Bekasi pun bisa Anda nikmati.
Trans Snow World dan CNN Indonesia adalah dua perusahaan yang bernaung dalam kelompok usaha CT Corp.
Miladia Rahma.
Andra Anhar, Bekasi.